Saudara, rapat pleno rekapitulasi suara tingkat Kabupaten Bekasi, Jawa Barat diwarnai aksi unjuk rasa hingga terjadi kericuhan.
Massa yang berunjuk rasa di lokasi rapat pleno rekapitulasi suara tingkat Kabupaten Bekasi di Cikarang Selatan Jumat sore terlibat aksi saling dorong dengan aparat yang berjaga.
Massa meminta KPU dan Bawaslu profesional dalam dugaan indikasi kecurangan yang diduga terjadi pada dua kecamatan di Kabupaten Bekasi.
Dugaan kecurangan tersebut salah satunya penggelembungan suara partai yang berubah dan turun ke salah satu caleg.